Kita mulai informasi pertama, Setya Novanto masih belum angkat bicara setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus megakorupsi KTP elektronik.
Sementara Partai Golkar menjadwalkan rapat pleno hari ini untuk menentukan keberlangsungan kepemimpinan Partai Golkar.
Rapat pleno akan digelar Partai Golongan Karya Selasa ini untuk menindaklanjuti penetapan status tersangka kepada Setya Novanto.
Penetapan tersangka bagi Ketua DPR sekaligus Ketua Umum Partai Golkar ini tentu menjadi ujian Partai Beringin.
Sejumlah rekan separtai Setya langsung menyambangi kediaman pribadi Ketua DPR RI Senin malam.
Tak lama setelah KPK menetapkan status tersangka bagi Setya untuk kasus KTP elektronik.
Ketua Harian Partai Golkar Nurdin Halid optimistis status tersangka Setya Novanto tidak akan mengganggu soliditas partai.
Sekarang Pak Novanto alhamdulillah dalam keadaan sehat.
Walafiat sekarang sedang menyiapkan langkah-langkah hukum bersama dengan penasihat hukum dengan partai.
Karena bagaimanapun ketua umum adalah simbol daripada Partai Golongan Karya.
Oleh karena itu tidak bisa dilepaskan daripada harga diri, marwah, harkat dan martabat daripada Partai Golongan Karya.
Tidak akan ada Munaslub.
Saya tegaskan bahwa kita sudah melakukan Rapimnas dan Rapimnas telah memutuskan.
Bahwa kondisi apa pun dihadapi oleh partai, tidak akan ada Munaslub, dan itu sudah merupakan sebuah keputusan.
Sementara itu, KPK menegaskan penetapan Setya Novanto menjadi tersangka tidak terkait dengan pansus hak angket KPK yang sedang bergulir.
Kita akan membuka semua masalahnya atau bukti-buktinya di pengadilan.
Jadi dan ini sama sekali tidak terkait dengan pansus yang sekarang bekerja.
Dari sisi itu kami kalau dengan pansus, sebagaimana saya ungkapkan berkali-kali di banyak kesempatan.
Satu-satunya cara KPK yang mempercepat kerjanya, meningkatkan performanya.
Supaya kemudian menunjukkan pada masyarakat bahwa kita tidak terpengaruh dengan itu.
KPK akan terus melakukan penyidikan terhadap peran Setya Novanto dalam megakorupsi KTP elektronik.
Sejauh ini Setia diduga berperan mengatur proses penganggaran atau pengadaan barang dan jasa.
Yang merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah.
Dari nilai proyek 5,9 triliun rupiah.
Setelah Ketua DPR Setya Novanto ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus korupsi KTP elektronik,
Fraksi Golkar menggelar rapat internal untuk menentukan sikap atas status ketua umumnya.
Rapat fraksi Golkar dipimpin oleh jajaran DPP dan Ketua Fraksi Robert Kardinal.
Serta Sekretaris Fraksi Agus Gumiwang Kartasasmita.
Konsolidasi fraksi diperlukan guna merapatkan barisan berfokus menyelesaikan tugas dewan.
Sementara itu, jajaran DPP menyiapkan langkah hukum menanggapi status tersangka Setya Novanto.
DPP meyakini fraksi Golkar dapat melewati dinamika politik ini.
DPP ingin menjelaskan kepada fraksi tentang posisi terkini daripada partai dan kemudian.
Mensulitkan daripada fraksi menghadapi agenda politik di DPR, undang-undang pemilu, kemudian Perpu.
Dan berbagai agenda politik DPR tidak boleh semangat.
Daripada fraksi Partai Golkar itu menurun, tetap harus seperti biasa, bahkan lebih ditingkatkan.
Artinya dengan peristiwa ini tidak boleh mengendorkan daripada semangat fraksi Partai Golkar dalam menghadapi.
Membahas seluruh agenda politik di DPR. Itu intinya.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Ketua DPR Setya Novanto sebagai tersangka.
Ketua Umum Partai Golkar ini juga terlibat dalam korupsi megaproyek pengadaan kartu tanda penduduk elektronik.
Politisi senior Partai Golkar Yusuf Kala.
Menghormati proses hukum yang berjalan saat ini di KPK.
Sebagai wakil presiden, JK mengatakan pemerintah tentunya mendukung segala proses hukum.
JK enggan berkomentar mengenai apa langkah yang akan ditempuh Partai Beringin itu setelah ketua umumnya berstatus tersangka.
Ya, pertama kita menghormati proses hukum dan Golkar akan selalu taat kepada proses itu.
Bahwa apa yang terjadi kepada ketua PBI.
Itu adalah hal yang biasa atas segala perbuatan yang tercela pasti ada sanksinya.
Jadi adalah konsekuensi saja ini daripada segala, maka pemerintah pasti mendukung segala proses hukum.
Apakah akan berpengaruh pada Golkar?
Itu urusan Golkar lah.

yang kedua ketua umum partai golkar akan dihormati

Novanto menjadi tersangka.
Apa pemeriksaan lanjutan pasca ditetapkannya Setnov sebagai tersangka?
Kebiasaan yang biasanya memang dilakukan KPK adalah biasanya memang setelah penetapan tersangka.
Untuk pemeriksaan terhadap kasus tersebut sedikit lebih landai.
Untuk hari ini contohnya memang tidak ada jadwal pemeriksaan baik terhadap tersangka.
Ataupun terhadap saksi-saksi lainnya.
Namun ini kemudian yang menjadi celah bagi para tersangka.
Terutama Setia Novanto yang kemarin baru ditetapkan sebagai tersangka.
Artinya sebelum ia kembali dipanggil oleh KPK.
Ia memiliki cukup banyak waktu yang biasanya ini digunakan oleh para tersangka untuk menyiapkan pra-peradilan.
Memang Setia Novanto hingga saat ini belum mengatakan bahwa ia akan mengajukan pra-peradilan.
Namun kemungkinan untuk mengajukan pra peradilan itu tentu saja ada dan terbuka bagi dirinya.
Dan KPK sendiri sempat mengatakan bahwa KPK siap apabila Setia Novanto pada akhirnya akan mengajukan pra-peradilan terhadap status tersangkanya ini.
Lalu kita bicara tentang pra peradilan sendiri.
Daniar, di KPK ini dari tahun 2011 hingga tahun 2016 sudah ada setidaknya 56 tersangka yang mengajukan pra-peradilan kepada KPK.
Namun dari 56 itu memang hanya segelintir saja yang kemudian diterima oleh hakim dan kemudian status tersangkanya dianulir oleh KPK.
Dan beberapa contohnya yang baru saja benar-benar tahun ini status tersangka.
bukan hanya diangkat oleh taufiq qurrahman

dan diangkat oleh taufiq qurrahman
Pada saat yang mengajukan pra-peradilan akhirnya dikabulkan oleh hakim pengadilan negeri karena memang KPK dianggap tidak memiliki wewenang untuk kasus tersebut.
Karena kasus tersebut sudah dilimpahkan kepada kejaksaan sebelumnya.
Dan untuk yang lainnya lagi seperti contohnya Budi Gunawan, Budi Gunawan di sana dikatakan memang KPK memiliki bukti yang cukup.
Hanya saja status Budi Gunawan pada saat itu tidak bisa KPK yang menangani kasusnya seperti itu.
Dan yang terakhir lagi kalau misalnya kita lihat seperti mantan wali kota Makassar, Ilham.
Maksud saya, di situ ia juga sempat mengajukan pra peradilan meskipun pada akhirnya KPK mengeluarkan sprindik baru.
Ilham Arief sempat mengeluarkan pra-peradilan dan memenangkan pra-peradilan tersebut karena KPK dianggap tidak memiliki bukti yang cukup untuk menetapkan dirinya sebagai tersangka.
Pada saat itu KPK memang memiliki barang bukti yang masih berupa fotokopian dan bukan bukti asli.
Nah, tapi kalau kita lihat dari sini,
Daniel, sebenarnya kita bisa mempelajari kalau saja nanti Setia Novanto benar mengajukan pra-peradilan.
Kemungkinan dirinya untuk memenangkan pra peradilan tersebut sebenarnya sangatlah kecil.
Mengingat bahwa KPK sendiri memiliki bukti yang sangat kuat untuk menetapkan dirinya sebagai tersangka.
Bukti-bukti ini dikumpulkan oleh KPK cukup lama.
Tidak hanya dari keterangan para saksi dan juga alat bukti yang ditemukan pada saat pemeriksaan di gedung KPK.
Tetapi juga selama masa persidangan yang sudah berlangsung cukup lama terhadap dua terdakwa lainnya, yaitu Sugiharto dan Irman.
Dan memang dari kedua terdakwa ini selama masa persidangan saksi-saksi yang datang mengatakan bahwa mereka melihat Setia Novanto.
Dan juga mengatakan ada keterlibatan Setia Novanto.
Di dalamnya di sana. Dan kalau kita lihat dari IKTP sendiri, dari 2,8, 2,9 triliun dana tersebut yang kemudian dikorupsi ini.
Begitu menurut dakwaan dan tuntutan yang dibacakan terhadap Irman dan juga Sugiarto.
Artinya memang di sini KPK sudah memiliki alat bukti yang sangat kuat untuk menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka.
dan kpk tidak berhenti di setia novanto saja dan iart kpk masih akan terus mencari
dan iart kpk masih akan terus mencari alat bukti yang sangat kuat untuk menetapkan setia novanto sebagai tersangka
keterlibatan-keterlibatan dari pihak-pihak lain.
Yang tentunya akan kemudian dipanggil kembali untuk diperiksa di KPK ke depannya.
Ya, baik. Jadi kesimpulannya hari ini pemeriksaan lanjutan nampaknya masih landai.
Tapi kalau kita bicara soal pernyataan yang pernah diberikan oleh mantan pimpinan KPK.
Bambang Widjojanto pasca Setia Novanto ditetapkan sebagai tersangka.
Katrina, ada indikasi ataupun ketakutan para mantan pimpinan KPK ini soal adanya ancaman yang lebih lagi datangnya dari

Pun kita juga belum mengetahui apa langkah dari Pansus Hak Angket.
Adakah tanggapan dari KPK soal ini?
Ya, bicara dengan Pansus KPK, tentu saja kita ingat betul bahwa salah satu, maksud saya ketua dari Pansus Angket KPK sendiri.
Yaitu Agun Gunanjar juga masuk ke dalam daftar nama-nama yang disebut dalam dakwaan dari Irman dan Sugiharto.
Dalam kasus dugaan kasus korupsi KTP elektronik ini.
Dan Agun Gunanjar sendiri sebenarnya sudah pernah diperiksa, Daniar, di gedung KPK.
Dan pada saat diperiksa, Agun sebagai ketua dari Pansus Angket KPK mengatakan bahwa
Ini justru merupakan keuntungan bagi dirinya karena dia bisa merasakan langsung secara empirik seperti apa.
Menjadi saksi yang diperiksa di KPK, seperti apa kinerja KPK.
Dan ini kemudian ia katakan akan menjadi bukti untuk menguatkan argumen-argumennya dalam.
Tanda kutip melawan KPK seperti itu.
Tapi dari KPK sendiri mengatakan tidak ada masalah dengan hal tersebut.
Karena ini bukan pertama kalinya sebenarnya KPK diserang dari berbagai sisi seperti ini.
Oleh berbagai kelompok yang tidak.
Menginginkan kerja KPK dan mengatakan bahwa kerja KPK tidak begitu baik seperti itu.
Tapi KPK terus bekerja sesuai dengan dasar hukum yang berlaku.
Dan kasus terus berjalan dan nantinya KPK akan terus memeriksa saksi-saksi.
Dan juga kemungkinan-kemungkinan tersangka baru masih saja ada.
Selama nama-nama yang ada dalam dakwaan dan juga dalam tuntutan yang sudah dibacakan dalam persidangan.
Yang cukup banyak, jumlahnya lebih dari 20, Daniar, itu belum semuanya dipanggil dan diperiksa sebagai saksi.
Artinya masih panjang perjalanan kasus IKTP ini, Daniar.
Singkat saja soal status terhadap Setya Novanto.
Akankah Setya Novanto ditahan untuk pemeriksaan?
Ya, untuk penahanan sendiri memang ada beberapa kasus di mana KPK pada saat melakukan pemeriksaan terhadap tersangka.
Segera setelah diperiksa, tersangka tersebut langsung dirompikan dengan rompi oranye khas KPK untuk kemudian ditahan.
Daniar. Tapi untuk sampai saat ini belum ada konfirmasi mengenai hal tersebut oleh KPK.
Tapi KPK sudah melakukan cegah tangkal terhadap Setia Novanto sebenarnya sejak bulan April lalu.
Artinya Setia Novanto sudah tidak diperbolehkan untuk bepergian ke luar negeri.
Ini merupakan cara KPK agar Setia Novanto tidak kabur.
Dan kalau memang dia bisa berkooperasi dengan KPK selama pemeriksaannya sebagai tersangka,
Penahanan sebenarnya tidak perlu, tidak wajib untuk dilakukan terhadap tersangka.
Tapi kalau memang dibutuhkan, KPK pasti akan melangsungkan penahanan terhadap Setia Novanto.
Baik, terima kasih Katrina Inandia melaporkan langsung dari Gedung KPK Jakarta.
Bicara soal Setya Novanto, sudah berkali-kali terseret dalam pusaran kasus dugaan
Korupsi besar di tanah air.
Namanya kerap disebut dalam persidangan.
Mulai dari kasus Bank Bali di zaman awal reformasi.
Hingga saat ini dia terlibat dalam kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Sepak terjang Setia Novanto di kancah politik tidak perlu diragukan lagi.
Seiring meroketnya karir politik.
Nama Setia Novanto setidaknya terseret dalam 5 kasus skandal korupsi di tanah air.
Namanya mencuat saat kasus Cesi Bank Bali.
Menyeruak ke publik tahun 1998 silam.
Saat itu ia menjabat sebagai Direktur PT Era Giat Prima.
Namanya disebut jaksa dalam kasus korupsi Bank Bali.
Yang merugikan negara lebih dari 500 miliar rupiah.
Dalam kasus suap impor beras ilegal 60 ribu ton tahun 2006.
Setia sempat diperiksa 10 jam oleh Kejaksaan Agung.
Salah satu tersangka disebut memiliki hubungan saudara dengan Setia Novanto.
Saat KPK menyelidiki kasus korupsi proyek penyelenggaraan PON 2020.
Nama Setia juga disebut.
Ruang kerjanya di DPR bahkan pernah digeledah oleh penyidik KPK.
Dalam kasus suap mantan Ketua MK Akil Mokhtar,
Nama Setia Novanto juga terseret.
Setia dan Idrus Marham disebut terlibat dalam penyuapan Akil.
Untuk pengurusan sengketa Pilkada Lebak, Banten.
Yang terbaru, Setya Novanto.
Diduga mencatut nama Presiden Jokowi dan Wapres Jusuf Kalla.
Saat rekaman pembicaraan antara dirinya dan Presiden Direktur Freeport Maroes Sjamsoeddin. Atas nama.
Kita semua beristirahat dulu. Beredar di publik.
Setya meminta jatah saham Freeport dengan mencatut nama dua petinggi negeri. Kita juga bisa segera kembali. Ini perlu simpul apakah kewenangan yang
Berulang kali terseret mega skandal korupsi.
Setia masih lolos dan menikmati puncak karirnya di DPR.
Kini namanya juga disebut puluhan kali pada dakwaan Irman Sugiarto.
Saat sidang perdana kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Komisi Anti Rasuah kini tengah menyelidiki peran Setia Novanto.
Yang aktif mengatur anggaran proyek KTP elektronik.
Merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.
Koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi.
Di gedung DPR.
Selamat siang, Rifana.
Pimpinan DPR rencananya akan melakukan rapat pimpinan siang ini.
Lalu bagaimana dengan respon anggota DPR?
Setelah pimpinan mereka ditetapkan sebagai tersangka.
Selamat siang, Daniar.
Menarik sekali melihat dinamika politik.
Pasca penetapan tersangka kepada Ketua Umum Partai Golkar.
Yang juga Ketua DPR RI Setia Novanto.
Hari ini ramai sekali di parlemen.
Tadi kami melihat kedatangan dari beragam tokoh-tokoh politik.
Di tanah air.
Tadi baru saja keluar dari lantai 3.
Gedung Nusantara.
Ada mantan Ketua DPR RI.
Yang juga anggota ataupun ketua Dewan Pakar.
Dari Partai Golkar Agung Laksono.
Tadi Agung Laksono juga menyampaikan.
Bahwa ia melakukan pertemuan bilateral.
Ataupun bertemu dengan Setia Novanto.
Kemudian tadi Agung Laksono mengatakan.
Bahwa ia memberikan dukungan moral.
Sebetulnya kepada Setia Novanto.
Dan sempat bertemu dengan empat wakil ketua DPR lainnya.
Dalam satu ruangan bersama dengan Setia Novanto.
Dan tadi sesudah bertemu dengan Setia Novanto,
Kemudian Agung Laksono mengatakan.
Kepada rekan-rekan wartawan bahwa.
Meminta agar situasi ini tenang.
Seluruh 560 anggota DPR ini tidak panik.
Dan juga tetap tenang fokus menjalankan.
Agenda politik di mana nanti pada hari Kamis.
Tanggal 20 Juli akan ada.
Sidang paripurna untuk pengambilan keputusan.
Rancangan Undang-Undang Penyelenggaraan Pemilu.
Dan tadi sedikit meng-highlight
Pernyataan dari Agung Laksono.
Bahwa jangan ada fraksi fraksi.
Yang mengambil keuntungan.

Dari situasi yang saat ini tengah dialami oleh Setia Novanto.
Dan juga dialami oleh Partai Golkar.
Karena jika mengacu ke Undang-Undang MD 3.
Memang posisi Setia Novanto.
Sebagai ketua DPR ini.
Sebetulnya masih aman.
Karena jika mengacu ke Undang-Undang MD 3.
Tidak ada aturan yang menyebutkan.
Dari posisinya sebagai ketua DPR.
Sampai ada keputusan hukum yang tetap.
Ataupun ingkrah di Mahkamah Agung.
Dan tapi tadi kami menyatakan jika dari posisi.
Hukum memang tidak ada aturan.
Bagaimana dengan etika politik?
Tadi Agung Laksono menyampaikan bahwa.
Belum ada keinginan dari pribadi.
Ataupun inisiatif pribadi dari Setia Novanto.
Untuk mengundurkan diri.
Dan meminta kepada fraksi fraksi lain.
Karena nanti siang informasinya.
Daniar, sekitar pada pukul 12 siang.
Sesudah sidang paripurna ini digelar.
Akan ada rapat pimpinan bersama dengan pimpinan.
Fraksi di DPR untuk.
Menyiapkan langkah langkah strategis apa yang akan diambil.
Dan meyakinkan sebetulnya Golkar.
Ingin meyakinkan kepada 9 fraksi lainnya.
Bahwa posisi Setia Novanto ini.
Akan tetap bisa.
Menjabat sebagai ketua DPR.
Sesuai dengan Undang-Undang MD 3.
Sementara tadi Agung Laksono juga meng-highlight.
Ataupun menyatakan memberikan warning kepada.
Seluruh anggota kader Golkar di seluruh Indonesia.
Bahwa berdasarkan di ADART atau anggaran dasar.
Dan anggaran rumah tangga Partai Golkar.
Bahwa posisi Setia Novanto ini masih tetap aman.
Mengingat di ADART Partai Golkar.
Tidak ada yang menyebutkan bahwa Setia Novanto harus mundur.
Sebagai posisinya di ketua umum.
Sampai ada keputusan hukum yang tetap.
Ataupun ingkrah di Mahkamah Agung.
Sekali lagi kita tidak bermain di dalam ranah hukum di sini.
Sekali lagi tadi teman-teman wartawan menanyakan.
Bagaimana dengan etika politik?
Karena memang status Setia Novanto sebagai ketua DPR.
Adalah simbol dari parlemen.
Sehingga jika statusnya menjadi tersangka.
Tentu saja akan mencederai.
Ataupun menurunkan elektabilitas dari parlemen itu sendiri.
Sekali lagi tadi Agung Laksono mengatakan.
Bahwa itu tidak ada kaitannya.
Karena memang yang bekerja adalah.
Anggota DPR itu masing-masing di konstituennya.
Ataupun di daerah pemilihannya.
Sehingga sekali lagi Golkar.
Akan berusaha untuk meyakinkan kepada fraksi-fraksi.
Bahwa keadaan akan baik-baik saja.
Sebetulnya apa yang dinyatakan oleh Agung Laksono.
Tadi juga diamini ataupun diiakan oleh.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
Tadi kami menemui Fahri Hamzah.
Dan Fahri mengatakan sudah melakukan komunikasi.
Bahkan tadi malam Fahri bertandang ke kediaman.
Pribadi Setia Novanto di Jalan Wijaya.
Memberikan dukungan moral.
Dan Fahri tadi mengatakan tidak akan ada kekosongan pimpinan.
Di DPR karena sekali lagi.
Pimpinan DPR ini berjumlah 5 orang.
Semuanya adalah kolektif kolegial.
Kalau salah satu berhalangan.
Maka akan ada 4 wakil ketua lainnya.
Yang bisa mengambil alih tugas-tugas.
Dari pimpinan tersebut.
Dan nanti siang akan digunakan.
Ataupun dilakukan rapat pimpinan.
Untuk menentukan langkah selanjutnya.
Sekali lagi, pimpinan DPR sedang meminta.
Kepada Badan Hukum DPR.
Untuk segera mengkaji.
Melakukan kajian hukum atas Undang-Undang MD 3.
Karena sejauh ini seperti yang tadi saya sudah sebutkan.
Posisi Setia Novanto ini masih aman.
Namun ini yang menarik.
Ternyata ada reaksi.
Keras dari beberapa fraksi.
Dari fraksi Nasdem.
Taufiqul Hadi mengatakan bahwa.
Memang secara etika politik.
Semestinya untuk tidak mengganggu.

Setia Novanto ini lebih baik mengundurkan diri saja.
Kemudian sementara dari fraksi P.
Tiga tadi Arsul Sani yang merupakan sekjen.
Mengatakan P3 tidak dalam posisi mengomentari.
Status tersangka dari anggota DPR fraksi lain.
Namun P3 berharap bahwa segala opsi ini dipertimbangkan.
Yang mempengaruhi citra anggota DPR lainnya.
Artinya sekali lagi P3 menyerahkan kepada Golkar.
Jika ingin memang menarik Setia Novanto sebagai ketua DPR.
Tentu saja ada mekanisme yang berlaku di DPR itu sendiri.
Oke, Rifana, singkat saja.
Kalau bicara soal DPR dan juga KPK.
Ada pansus hak angket KPK.
Yang menjadi bisa kita katakan satu simbol.
Yang banyak pihak mengatakan ini sebagai bentuk ketidakharmonisan.
Rifana. Jika Anda mendengar pertanyaan saya.
Tidak bisa mendengarkan suara Anda di sini.
Tapi tadi yang disampaikan oleh Rifana, kita akan menanti.
Bagaimana hasil dari sidang paripurna.
Dan juga rapat pimpinan DPR hari ini.
Terima kasih Rifana Pratiwi untuk laporan Anda.
Langsung dari gedung DPR Jakarta.